Ini sama sekali bukan secara kebetulan, Bu. Tapi memang sudah diatur dengan sempurna.
Pertama, mereka tahu bahwa Mas Dir ditahan di situ. Lalu mereka tahu juga bahwa cuma hanya.
Ada satu ruangan tahanan. Lalu si Tato diatur berpura-pura. Inilah yang sedang kami selidiki.
Pak. Bagaimana pisau itu bisa sampai ke tangannya? Tapi apakah tidak ada kemungkinan masuknya
Dia ke dalam tahanan memang sudah ada yang mengatur. Jadi maksud Bapak? Coba Bapak bayangkan. Orang itu
Misterius. Tidak pernah masuk sebagai tahanan polsek sini. Tapi baru beberapa jam saja dia.
Menjadi tahanan, dia sudah berani menikam Dirman. Apakah ini tidak ada kemungkinan bahwa semuanya
Memang sudah diatur. Jadi hal ini, Pak, harus kami buktikan lewat pemeriksaan. Maaf ya, Pak.
Apakah dia pertama kali ditangkap di dalam keributan di restoran? Betul, Pak.
Itu atas dasar apa? Lewat telepon, seseorang melaporkan bahwa ada keributan di restoran itu.
Dan dia minta kepada polisi untuk segera mengamankannya. Bapak tahu.
Siapa yang melapor? Ah, sudah pasti. Polisi tidak akan menerima laporan buta.
Tapi ternyata setelah Bapak ke sana, manajer.
Tidak pernah menelpon Bapak, kan?
Ada orang yang sudah mengaku bernama Surya.
Sedangkan Pak Suryani sendiri.
Sedang tidak ada berada di sana, Pak.
Apakah penyelidikan tentang manajer restoran itu
Bisa ditunda dulu.
Supaya saya segera bisa melihat keadaan Mas Dirman.
Baik, Bu, kita segera ke sana.
Bagaimana keadaannya, dokter?
Mudah-mudahan segalanya dapat kita atasi.
Apa bisa saya bicara dengan dia sedikit, dokter?
Kalau tidak terlalu melelahkan.
Saya harus meriksa pasien yang lain.
Saya sudah merepotkan.
Ya, mudah-mudahan ini.
Akan menjadi titik tolak pertumbuhanmu.
Kembali dengan Ipung.
Sampai kamu masuk ke sini.
Tapi semuanya lantaran perempuan kan?
Bagaimana kau bisa tahu?
Orang seperti kamu kan berani.
Cuma sama perempuan.
Dan kau pasti tidak akan berkutik.
Kalau aku bilang bahwa kau ini banci.
Karena kau takut sama laki-laki.
Aku mau takut sama Tuhan. Kenapa kau tidak membela diri? Padahal sudah aku ludahi seperti itu.
Di sini karena kesalahan yang akan aku sesali seumur hidup.
Dan apakah aku harus menambah hukumanku karena bujukan setan seperti kamu?
Kau akan dibebaskan dari sini dalam waktu dekat.
Aku dengar itu di luar.
Tapi apakah segampang itu orang bebas dari hukumannya?
Seperti kamu memang harus dihukum.
Hukum di luar.
Setelah kejadian itu, semalaman kami tidak berteguran.
Tapi saya sudah bertekad.
Tidak mau mengulangi kesalahan saya yang lalu.
Saya harus lebih sabar.
Meskipun saya sudah amat tersinggung.
Seumur hidup saya ini, saya tidak pernah diludahi secara sekeji itu.
Oleh sampah seperti itu.
Kemudian saat kamu sholat subuh, dia menikam kamu dari belakang.
Saya tidak sempat menyelesaikan sholat saya, Pak.
Tiba-tiba saya merasa pedih di perut saya.
Kalau saya tidak sadarkan diri.
Dan setelah sadar, saya sudah di sini.
Setelah dengar cerita Dirman, kok saya seperti punya firasat.
Pak, bahwa orang yang bertato itu sengaja ditaruh di ruangan itu untuk mencelakakan dia.
Begitu kan Pak?
Ya, saya terkesan oleh kalimat orang itu.
Bahwa orang seperti kamu memang seharusnya dihukum di luar pengadilan.
Begitu kan?
Nah, apa yang dia lakukan kemarin subuh adalah upaya untuk menjatuhkan vonis mati bagi Dirman.
Di luar acara pengadilan negara.
Tapi kok kebetulan dia bisa masuk ke kantor polisi.
Dan kebetulan pula ditempatkan di sel yang sama, Pak. Ini sama sekali.
Bukan secara kebetulan, Bu.
Tapi memang sudah diatur dengan sempurna.
Pertama mereka tahu bahwa Mas Dir ditahan di situ.
Lalu mereka tahu juga bahwa.

Ruangan tahanan.
Lalu si Tato diatur berpura-pura mabuk di restoran.
Dan si pengatur menelpon polsek untuk mengamankannya.
Lalu si Tato dibawa ke polsek dan sesuai dengan rencana ditempatkan di ruang tahanan bersama dia.
Kan begitu, Pak? Persis, Pak Kades.
Lalu siapa ya yang mengatur?
Suneti atau Pak Dirgono, Om.
Kamu boleh bungkam.
Itu terserah kamu.
Tapi satu hal yang harus kamu ketahui.
Tentang nasibmu kelak.
Kamu bisa diajukan ke pengadilan dengan tuduhan membunuh dengan direncanakan.
Bahwa hukuman kejahatan semacam itu bisa berat sekali.
Siapa sebetulnya yang menyuruh kamu?
Nama mereka sudah ada di dalam map ini.
Besok pagi mereka sudah harus kami tangkap.
Jadi sebetulnya tidak ada gunanya lagi.
Kau sembunyikan nama mereka lebih lama.
Itu cuma akan memberatkan hukumanmu saja.
Kalau kamu dalam 30 detik tidak mau bicara,
Saya tidak akan periksa kamu lagi.
Tapi langsung menyerahkan berkas perkara ini untuk pengadilan.
Mudah-mudahan hakim memvonis kamu mati.
Biar seimbang dengan vonis kamu terhadap Dirwan kemarin.
Apakah saya akan dibebaskan?
Kalau saya katakan siapa yang menyuruh saya, Pak.
Tidak ada orang yang bisa lari dari hukuman.
Begitu kata kamu kemarin ke Pak Sudirman, kan?
Hukumanmu akan lebih ringan.
Kalau kau katakan siapa yang menyuruh kamu.
Orang yang menyuruh.
Lebih bertanggung jawab daripada orang yang disuruh. Ngerti?
Detik untuk menulis siapa-siapa yang menyuruh kamu.
Hari ini adalah hari yang terbaik.
Untuk kumpul kembali.
Seorang suami dan seorang istri.
Kalau saling hidup berkejauhan.
Tapi satu tas.
Penuh pakaian saya.
Masih tertinggal di Cikoneng, Om.
Segudang barang ketinggalan di Cikoneng.
Itu belum cukup.
Untuk menjadi alasan meninggalkan suamimu.
Untuk dua kalinya.
Sudah kamu buktikan.
Permainan hidup yang berubah-ubah.
Dengan cepat, kan?
Istrimu teraniaya oleh kamu.
Sehingga dia meninggalkan kamu.
Kamu yang berada di atas angin.
Dengan sekejap mata.
Meringkuk dalam tahanan.
Kemudian menunggu vonis hakim.
Tapi berkat tobat.
Sholat dan doamu.
Allah memerdekakan kamu.
Orang yang dulu memecat kamu.
Sudah dipecat oleh istrinya.
Orang yang dulu mengurung kamu dalam tahanan.
Sekarang terkurung di sana.
Maha besar Allah.
Sedekat-dekatnya seorang hamba kepada Tuhannya.
Ialah ketika ia sedang sujud.
Dan mengenai anak.
Nabi Zakaria alaihissalam.
Ya Tuhan kami.
Berilah kepada kami dari sisimu keturunan yang baik.
Sesungguhnya Engkau Maha Mendengar doa.